Berarti kamu juga ngajak aku selingkuh kan? Terus apa bedanya dengan sekarang? Hah?
Sadar, Sus. Sadar.
Kamu itu udah jadi istri aku.
Gak pantas ngelakuin hal seperti ini. Gak pantas.
Terus, kalau aku
Aku kerja dari pagi sampai malam banting tulang.
Sementara kamu enak-enakan sama laki-laki lain.
Nggak pantas kamu tuh merasa aku tahu.
Hah? Jangan bentak-bentak aku ya. Mana duit? Cari duit yang banyak.
Gak bisa kayak gini. Aku bisa.
Selalu nuduh aku selingkuh sama Pak Ustadz.
Kalau iya, kenapa?
Sekarang juga talak satu buat kamu.
Sering-sering belanja di sini.
Ini loh dompetnya ketinggalan.
Aduh, saya memang suka lupa.
Terima kasih ya.
Kamu baik sekali.
Bu Haji beruntung sekali punya pelayan seperti ini.
Ini bukan pegawai saya, ini anak saya.
Oh, anak ibu.
Oh iya. Terima kasih ya.
Bener.
Rati! Rati! Bu! Astagfirullahaladzim. Ibu! Ibu!
Bu, bangun, Bu.
Dimas, Ajeng. Nenek, nenek. Kenapa nenek? Cari bantuan.
Untung Anda segera membawa ibu Anda ke rumah sakit.
Ibu Anda terkena serangan jantung.
Tapi ibu saya bisa disembuhkan kan, Dok?
Asal ibu Anda jangan terlalu lelah.
Kesehatannya harus benar-benar dijaga dengan baik.
Saya pasti menjaga ibu saya dengan baik, Dok.
Saya akan membantu sekuat tenaga saya.
Dan tolong bantu doa ya.
Saya pasti mendoakan ibu saya, Dok.
Sembuhkanlah Nenek Hati, ya Allah.
Ini aja orangnya baik.
Kalau dia tidak ada.
Kami masih terlunta-lunta, ya Allah.
Sembuhkanlah Nenek Haji, ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba ya Allah. Rabbana atina fid dunya.
Ada yang akan ibu katakan pada kamu.
Ada apa, Bu?
Rasanya ibu sudah tidak kuat lagi, nak.
Umur ada di tangan Allah, Bu.
Ternyata ibu tidak salah pilih.
Mengangkatmu sebagai anak.
Ibu ikhlas menyerahkan semuanya kepada kamu.
Ibu nggak boleh mikirin macam-macam kayak gitu.
Sekarang ini yang harus ibu pikirin kesehatan.
Ibu harus cepat sembuh.
Anak-anak di rumah nungguin ibu.
Kangen sama ibu.
Hati saya.
Berdua kenapa sih kok?
Gitu, ibu jelek ya?
Enggak kok, Bu, Ibu cantik banget. Nanti kalau
Ajeng udah gede, Ajeng mau deh secantik ibu. Iya, Bu. Ibu cantik banget.
Lukanya udah nggak ada lah, Bu. Dimas, kita nggak boleh.

Nenek ke rumah sakit? Oke deh. Ya udah. Ibu cantik ya. Hah? Apa sih satu-satu? Apa? Manja banget sih kamu. Sakit nyusahin lagi. Kok kamu tega?
Sama aku seperti itu. Iya dong, kamu kan udah gak punya apa-apa lagi. Dan asal kamu tahu ya, sekarang rumah ini udah jadi milik aku.
Kamu itu bukan suami aku lagi.
Kamu itu nggak berguna. Sekarang kamu pergi dari rumahku. Ayo, sekarang kamu pergi dari rumahku. Ayo cepat. Sus, jangan, Sus. Aduh, kamu tuh sakit-sakitan, nggak berguna. Kamu perlu tahu ya, rumah ini udah jadi milik aku. Jadi kamu pergi dari sini. Pergi sana. Susi. Sus. Sus.
Susi buka, Susi, tolong.
Susi, jangan usir.

rumah ini udah jadi milik aku
Mas.